Pasar properti kembali terbukti menjadi salah satu instrumen investasi favorit investor.
Tidak hanya di Indonesia, properti di Singapura ternyata juga menjadi lokasi parkirnya aset-aset mayoritas orang kaya di Indonesia.
Benarkah dalam setahun terakhir WNI berduit jumbo tengah gandrung membeli properti di negeri singa?
Taipan Indonesia borong properti Singapura.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat Taipan Indonesia artinya orang-orang kaya raya lah ya.
Yang akan kita lihat untuk melakukan pembelian di Singapura.
Jadi beberapa properti kita lihat memang menjadi salah satu juga lokasi favorit ya.
Kita lihat ini adalah pembelian properti.
Kita mulai dari data ini.
Ini adalah data yang memang kita kumpulkan dari Urban Redevelopment Authority.
Dan kita lihat dari empat negara yang memang biasanya paling rajin membeli properti di Singapura.
Ternyata Indonesia menjadi salah satu juga yang berkontribusi besar.
Kita lihat untuk pembelian tahun 2015 kita lihat unitnya tidak terlalu banyak ya tampaknya di sini.
Kita lihat hanya 8 unit loh sepanjang tahun 2015 orang Indonesia yang membeli properti di Singapura.
Namun peningkatannya cukup signifikan hingga.
Kuartal kedua tahun 2016. Kita lihat angkanya ada berapa?
Anda bayangkan selisihnya sangat jauh dari 8 ke 30.
Berapa kali lipat?
Kita kemudian bertanya-tanya, ada momentum apa sih?
Mengapa warga negara Indonesia yang punya duit banyak kok kira-kira dalam 6 bulan pertama separuh tahun ini kok rajin banget ya beli properti di Singapura.
Tapi sebelum saya ke sana, kita lihat dulu bagaimana dengan Tiongkok.
Tiongkok justru mengalami penurunan.
Kita lihat hampir 35 ya, atau sekitar 34 properti pada tahun 2015, sepanjang tahun 2015.
Namun kita lihat mengalami penurunan pada semester pertama tahun 2016.
Justru mengalami penurunan adalah 20, jadi hampir separuh terpangkasnya.
Ini Tiongkok tampaknya tidak memilih Singapura menjadi tempat untuk meletakkan aset mereka.
Lalu kita lihat bagaimana dengan India.
India memang so-so ya.
Kita lihat pada tahun 2015, misalnya sepanjang tahun 2015 ada sekitar 5 unit dan penurunan.
kita lihat bagaimana dengan indonesia
Tapi paling tidak semua mengalami penurunan termasuk juga Malaysia.
Malaysia yang juga sangat dekat dekat begini dengan Singapura, kita lihat juga penurunan, mengalami penurunan dari yang sebelumnya sekitar 8 unit.
Mengalami penurunan cukup signifikan.
Yang ingin saya jelaskan, oke sorry, ini adalah 11 unit ya pada 2015, tapi mengalami penurunan yang sangat signifikan pada paruh pertama 2016.
Kita lihat dari empat negara saja yang saya bandingkan, semuanya ini mengalami penurunan.
Jadi mereka tidak.
Tapi ternyata orang-orang Indonesia justru anomali.
Dia sendirian 4 kali lipat.
Beberapa kajian menyebutkan ada beberapa alasan.
Yang pertama adalah menjelang keterbukaan informasi finansial yang akan terjadi pada tahun 2018 nanti.
Jadi warga negara Indonesia ini sudah bersiap-siap karena yang akan diusut nantinya, yang akan dibuka nantinya adalah uang dalam perbankan.
Jadi adalah kekayaan aset yang ada di perbankan.
Bukan sektor real.
Jadi properti tidak masuk.
Jadi tidak akan dikejar pajak gitu loh sederhananya.
Jadi ini merupakan salah satu strategi yang nggak apa-apa lah ya orang bersrategi, boleh kan?
Tapi memang yang menarik adalah 4 kali lipat anomalinya warga negara Indonesia.
Jadi ternyata warga negara Indonesia memilih Singapura.
Ada banyak tempat misalnya.
Tapi mungkin susah ya mau cek kita punya aset gitu.
Singapura mungkin lebih dekat lah ya, hanya 1 jam kan dari Jakarta sekitar segitu.
Singapura kan tax haven.
Jadi ya nggak apa-apa lah ya.
Hanya pemerintah Indonesia harus lebih gencar lagi untuk menawarkan mereka untuk mengembalikan dananya atau mengikuti program tax amnesty.
Karena mengapa tax amnesty?
Karena beberapa media internasional yang saya baca, jurnal, artikel mengait-ngaitkan ini ketakutan para orang kaya tersebut untuk mengembalikan dananya ke Indonesia akibat program tax amnesty.
Kalau saya pribadi menyatakan mungkin bukan hanya itu saja.
Keterbukaan informasi pada tahun 2018 bisa menjadi salah satu juga penyebab dan juga termasuk.
Termasuk juga nanti bagaimana.
Oke, ini saya masuk ke data ini dulu.
Jadi properti tersebut spesifikasi lebih spesifik lagi adalah apartemen.
Kalau saya menganggap bahwa memang.
Kalau memang itu dikaitkan dengan tax amnesty.
Tapi kalau saya lebih melihat pada yang pertama adalah mereka mengantisipasi keterbukaan informasi.
Jadi keterbukaan informasi tersebut akan dimulai pada tahun.

Itu diantisipasi dari sekarang.
Kemudian selanjutnya mengapa?
Karena harga properti di Singapura itu sedang berada di titik terendah.
Anda bayangkan, nanti kita akan lebih spesifik.
tapi saya jelaskan terlebih dahulu
Ada sepanjang 11 kuartal beruntun.
Harga properti di Singapura mengalami penurunan.
dan itu merupakan titik terendah sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Menurut para investor, orang-orang kaya di Indonesia.
So it's time to buy.
Kenapa kita harus nggak beli?
Ini sedang bagus loh harga properti.
Karena which is harga properti pasti akan naik kan terus menerus.
Seperti apartemen misalnya, kita lihat.
Ini adalah pembelian apartemen sepanjang tahun 4 kuartal 2015 dan 2 kuartal 2016.
Kita lihat mengalami penurunan memang pada tahun 2004.
Namun menjelang akhir ketika menyentuh bottomnya pada 2015.
Kemudian dia mengalami kenaikan penjualan.
Kenapa? Karena murah.
Kalau kita punya uang juga kemudian harga sedang murah-murahnya.
Kita beli mungkin.
Sederhananya sangat sederhana seperti itu.
Kalau menurut saya.
Laku 55 unit apartemen pada kuartal kedua.
Kita ke slide selanjutnya.
Untuk melihat kita punya properti favorit WNI.
Di mana sih favoritnya?
Kalau Anda jalan-jalan ke Singapura nanti.
Mungkin dalam waktu dekat Anda akan ke Singapura.
Mana sih tempat-tempat yang favorit saya ajak Anda?
Ini adalah UI Twin Peaks.
Kemudian ada Skyline.
Kita lihat terlebih dahulu.
Twin Peaks itu tersebut merupakan salah satu juga favorit dengan harga 4 juta dolar Singapura.
Dan itu sekitar 40-an miliar mungkin.
Atau dikalikan dengan sekarang sekitar 4.000 5.000 rupiah ya per dolar.
paling tidak ini merupakan salah satu yang termurah dibandingkan yang lain lain
Karena nanti akan ada lagi yang mahal.
Juta dolar Singapura.
Selanjutnya adalah The Scotts Tower.
Scotts Tower itu berkisar 2 juta Singapura hingga 4,4 juta dolar Singapura.
Dan dari 78 atau 28 unit penjualan.
Agak saatnya 78%.
Dari 100%.
Persen tersebut yang sudah laku saat ini.
Persennya itu dibeli oleh warga negara Indonesia.
Saya bangga loh warga negara Indonesia banyak duit ya.
Beli properti di Singapura bukan hanya di Indonesia.
Persen lakunya dari Singapura itu uang WNI.
Selanjutnya ada Skyline dengan harga yang lebih fantastis.
Juta dolar Singapura hingga 55 juta dolar Singapura.
Anda tahu dua unitnya WNI yang beli.
Meskipun tidak dibuka.
Siapa yang membeli?
Jadi kita lihat harganya ada di 584 miliar.
Baik, selanjutnya kita lihat.
Ini adalah indeks harga properti Singapura.
Ini yang tadi sudah saya sentuh sedikit.
Mengapa warga negara Indonesia lihat koinnya terus, terus, terus, terus, terus.
Kita lihat ini harganya trennya sudah melakukan turun.
Ini yang saya sebutkan tadi.
Kuartal beruntun berturut-turut tidak pernah naik sekalipun.
Lokasi-lokasinya juga ketika saya baca beberapa jurnal.
Di mana properti itu laku oleh WNI.
Yang pertama biasanya dekat Orchard Road.
Yaitu dekat dengan shopping center ya.
Kemudian selain itu adalah dengan rumah sakit.
Mengapa mereka pilih properti di situ?
Kalau nggak buat shopping.
Kalau ketika ingin check up.
Atau ingin mendapatkan pelayanan jasa medis yang lebih canggih gitu.
Dan dekat lagi ya dari Indonesia.
Mereka kan sudah punya properti.
Jadi nggak usah nginep di hotel.
Udah punya properti sendiri gitu.
Jadi itu adalah beberapa alasan mengapa akhirnya properti Singapura diborong oleh Taipan Indonesia.
Ini saya sedikit menyinggung mengenai tax amnesty.
Pemerintah Indonesia sempat menyebutkan.
Bahwa ternyata kita lihat.
Angka 5 miliar hingga 9 miliar dolar Amerika tersebut.
Itu adalah
Potensi dana masuk yang berasal dari Singapura ya.
Ini adalah potensi.
Ini adalah potensi uang WNI yang akan masuk ke Singapura.
Jadi ini potensi uang yang masuk.
Kemudian kita lihat lagi.
Menjadi 48 kalau kita rupiahkan.
Di 5 miliar dolar hingga 5 miliar dolar tersebut.
Sekitar 48,3 triliun rupiah.
Saya rasa ini bukan dolar Singapura.
Tapi dolar Amerika.

Dengan 86,96 triliun rupiah.
Jadi besar sekali.
Itu yang saya sebutkan.
Khawatirkah Singapura dengan program tax amnesty?
Silahkan Anda menjawabnya.
Keberadaan finansial mereka ditopang oleh uang-uang WNI yang ada di Singapura.
Dan beberapa berita terakhir.
Belakangan kita tahu bahwa beberapa terindikasi memberikan jegalan-jegalan.
Untuk orang-orang WNI yang ingin mengembalikan dananya.
Mengikuti program tax amnesty di Indonesia.
Tapi bersayap loh.
Bahwa mereka bilang.
Tidak akan menghalang-halangi.
Tidak akan menjegal.
Bagi WNI yang punya uang di Singapura.
Kemudian kembalikan dalam program tax amnesty.
Apabila memiliki indikasi pidana pencucian uang.